Lancar-lancar aja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Menit lagi papa nyampe.
Aduh, sampai keringetan begini sih.
Mama panggil aku ya.
Kalau mama sama oma harus pergi sebentar.
Kamu nanti di sini ditemenin sama opa gak apa-apa ya?
Aku kan ada temen-temen.
Nanti aku ajak opa.
Main juga sama teman-teman aku, mah.
Ya udah, ingat.
Kalau main nggak boleh capek-capek.
Kalau capek langsung istirahat.
Aduh, good girl, pinter banget sih.
Aku main ya sama temen-temen aku. Iya.
Aku telepon papa dulu ya.
Apa enggak? Mau minta.
Tolong apa, Nak?
Jadi gini, aku.
Nanti papa ke sana ya.
Menit lagi lah. Papa.
Makasih banyak ya, Pak.
Maaf kalau aku ngerepotin ya.
Kamu jaga kesehatan.
Semoga semuanya lancar-lancar aja ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaudah yuk kita siap-siap. Ya udah, aku ambil tasnya.
Mama ganti baju dulu ya.
Saya mau pergi dulu sebentar.
Tolong kamu awasin cafe ya.
Gue manjat ya?
Enggak, Pak, ini saya pengen.
Tempatnya keren ya, Pak.
Ini tempat rehab, Pak?
Soalnya saya pengen masukin saudara saya di tempat rehab sih, Pak.
Bapak kalau mau lihat ke dalam aja, Pak.
Iya Pak, saya pengen lihat suasananya dulu.
Pak, itu susternya mau ke mana ya?
Jalan-jalan sama pasien, Pak.
Oh, emang boleh keluar?
Pasien-pasien yang nggak butuh penanganan khusus.
diperbolehkan di rumah
Untuk keluar, Pak.
Seminggu sekali sekitar sejam, Pak.
Tapi harus ditemenin suster.
Mereka jalan-jalan gak jauh kok, Pak.
Nah, biasanya mereka per grup tiga orang, Pak.
Siapa tahu Elsa juga jalan-jalan hari ini.
Gue tunggu di Taman Pinus aja deh.
Saya jalan dulu ya.
Mas nggak jadi lihat-lihat.
Iya, Mas.
Katanya gantian per grup tiga orang yang datang ke taman.
Tapi kenapa dari tadi gue gak ngeliat Elsa?
Apa Elsa nggak dapat giliran hari ini?
Gue coba ke sini lagi deh besok.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Girls.
sampai jumpa lagi
Gawat nih kalau di luar gini.
Biasanya suka banyak fans Neneng curi-curi foto kayak paparazzi.
Elsa, Neneng, Jessica, saya tunggu di bangku taman ya.
Kalian boleh jalan-jalan di sekitar sini aja.
Jangan keluar taman ya.
Eh, kita foto yuk di sini. Bagus nih. Yuk. Yuk. Yuk.
Eh, tapi sebentar.
Di situ ada pohon bagus banget.
Kayak mataharinya juga pas ke situ. Kita foto di situ aja yuk.
Sa, itu opa pejuang cinta.
Kan gue udah bilang sama lo, jangan datang ke sini lagi.
Gue gak mau ya nanti dianggap sama Nino gak setia.
Jangan ganggu hidup gue lagi.
Gue buat ngasih ini ke lu, Sa. Sa, sa, sa, sa, sa. Kenalin dong.
Kan katanya mau ngenalin sama Neneng. Iya, sampai lupa. Ah.
Ini teman-teman gue.
Ada Neneng, ada Jessica.
Maaf, Bapak siapa ya?
Lagi sus, tadi saya ada keperluan sedikit sama Elsa.
Tapi ini saya udah mau pergi kok.
Kalau misalnya nanti gue datang lagi ke sini.
Iya, boleh kok.
Datang lagi aja ke sini.
Tapi nanti minta tolong ya kasih tahu ke Nino.
Opa itu pasti jatuh cinta sama Neneng.
Kan soalnya Neneng ngerti budayanya.
Neneng kan juga tahu tentang Korea.
Selamat pagi, Pak.

Ya. Nih.
pokoknya suara barbaz